Sebanyak 39 pemudik asal zona merah kini dalam proses karantina di sejumlah sekolah dasar.
Yang tersebar di wilayah Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Untuk mengantisipasi pemudik yang bandel keluyuran saat proses karantina,
Pemerintah Kabupaten Pangandaran membuat inovasi dengan memberikan gelang sebagai tanda masih dalam proses karantina.
Gelang dengan tulisan isolasi mandiri ini wajib digunakan pemudik yang kini dalam proses karantina.
Dengan gelang ini, warga bisa mengetahui jika yang bersangkutan masih dalam proses karantina.
Gelang akan dilepas jika proses karantina 14 hari sudah selesai.
Kita memberlakukan penanganan khusus terhadap yang mudik.
Yang pertama adalah mereka dikasih air gelang seperti ini.
Agar orang seluruh tahu bahwa dia adalah orang yang mudik dan harus melaksanakan isoman mandiri.
Dari kondisi itu, dari pengalaman itu.
Maka yang pertama dikasih gerak tilang.
Yang kedua dikasih mandiri di sekolah, tempat sekolah-sekolah.
Menurut Bupati Pangandaran, pemudik boleh saja melakukan karantina mandiri di rumah.
Namun tidak boleh bercampur dengan keluarga.
Jika tidak ada tempat, pemudik terpaksa dikarantina di tempat yang disediakan pemerintah.
Beberapa pemudik yang sedang menjalani karantina mengeluhkan fasilitas yang jauh dari layak.
Selain tidak diberi kasur, juga sulit mendapatkan makanan.
Kata layak.
Gitu, Pak. Ini.
Fasilitasnya cuma dikasih satu ruangan ini yang
Ruangan ini juga untuk perempuan yang kurang tertutup gitu. Ini nanti.
Kalau malam-malam pasti banyak nyamuk.
Yang daerah di luarnya juga kebon gitu.
Ini cuma dikasih karpet sama sepetak doang.
Untuk makan gimana?
Untuk makan saya belum dikasih makan. Aku.
Tadi malam sahur dari orang tua saya.
Terkait keluhan pemudik ini, Bupati Pangandaran langsung memerintahkan tim gugus tugas.
Percepatan Penanganan COVID-19 untuk segera melengkapi fasilitas untuk karantina.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.